Diterima di FISIP Unair.
Mikir mateng, terus aku udah menentukan A nih, ya udah, whatever it takes gitu loh kalau buat aku.
Oh, tapi waktu lu kena ACL pertama tuh kaki apa? Kanan kiri?